Insiden turis asing nekat menerobos batas aman radius 1 km erupsi Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur kembali terjadi dan kali ini dua turis asal Jerman menerobos penjagaan petugas.
Inilah video viral saat pengunjung asal luar negeri berusaha tetap naik ke kawah Gunung Bromo meski telah mendapat peringatan.
Dalam rekaman memperlihatkan turis asal Jerman ini memaksa naik ke Gunung Bromo dan enggan mendengarkan penjelasan petugas soal radius aman untuk para wisatawan, yaitu sejauh 1 km dari puncak kawah.
Tidak mau mendengarkan penjelasan petugas, turis asing ini tetap berjalan memasuki zona terlarang, tepatnya di bawah anak tangga menuju kawah.
Pihak TNBTS tidak memberi sanksi pada keduanya. Sementara menurut Kepala Seksi 1 Taman Nasional Bromo Tengger Semeru mengatakan
Pihaknya akan meningkatkan patroli ke area tangga Bromo. Ya, kalau pengunjung sebenarnya masih normal. Memang ini bulannya kan memang bulan low season, Januari sampai Maret musim hujan itu biasanya kunjungan memang rendah, baik itu ada aktivitas maupun tidak aktivitas Bromo itu sendiri. Ya. Pak, mungkin dengan keaktivitasan Gunung Bromo.
Pak? Masih aman nggak untuk dikunjungi, Pak? Saya kira masih sangat aman sepanjang pengunjung betul-betul mengikuti batas yang kita tentukan, yaitu radius 1 km.